Kawasan Jakarta International Velodrome Rawamangun, Jakarta Timur.
Bak lautan manusia pada Minggu pagi.
Ratusan warga rela antre berdesak-desakan.
Demi dapat berolahraga di dalam area Jakarta International Velodrome.
Membludaknya warga membuat antrean mengular panjang hingga mencapai 2 km.
Panjangnya antrean membuat warga lalai dan mengabaikan aturan jaga jarak antar sesama warga.
Meski sejumlah petugas keamanan telah mengingatkan warga.
Tetap saja, peringatan tersebut diabaikan.
Warga pun berharap agar pihak pengelola dapat mengevaluasi sistem masuk bagi warga.
Agar tak lagi terjadi antrean panjang.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.